Hari pertama seleksi kompetensi dasar atau SKD penerimaan calon pegawai negeri sipil dimulai.
Bertempat di Badan Kepegawaian Negara, 1.500 peserta mengikuti tes Jumat pagi.
Sementara itu masih ada 86 instansi yang belum mengumumkan hasil seleksi administrasi.
Para peserta yang berminat menjadi pegawai Badan Intelijen Negara tampak antri untuk mengikuti tes yang akan dilakukan tiga gelombang Jumat ini.
Setelah melakukan registrasi, peserta diperiksa sebelum memasuki ruang tes.
Menurut Kepala Biro Humas BKN, secara umum penyelenggaraan tes CPNS berjalan lancar.
Hingga saat ini sudah ada 2.799.000 peserta yang lolos seleksi administrasi yang telah diumumkan oleh sejumlah instansi.
Dalam SKD ini, BKN sudah menyiapkan 237 titik lokasi tes yang tersebar di Indonesia.
Selain itu, masih ada 86 instansi yang belum mengumumkan hasil seleksi administrasi. Tapi juga
Masyarakat diminta tidak khawatir karena SKD akan dilaksanakan hingga 17 November mendatang.
Di pusat ini ada 1.500 sampai nanti sore ya. Hari ini Badan Intelijen Negara itu di pusat.
Kemudian di Jakarta Selatan itu ada Kemenpan RB, kemudian di utara ada Kemenko Maritim, ada beberapa yang saya lupa.
Kalau secara nasional ada 237 titik yang kami siapkan.
Sebagian besar berjalan lancar, yang kita sampaikan sebagai Palembang Go Flight, kemudian Medan Go Flight gitu ya.
Tapi ada beberapa di titik lain di Sumatera Utara, di Dairi misalnya ada beberapa kendala sedikit.
Yang menyebabkan di Padang juga ada teknisi itu yang mungkin agak molor sedikit.
Tapi secara umum berlangsung dengan baik.
Kepolisian Sektor Nanggung Bogor, Jawa Barat menangkap seorang pengolah emas ilegal dengan bahan kimia berbahaya.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan barang bukti sejumlah cairan kimia serta hasil emas olahan.
Ucok alias Iha, 50 tahun, asal
Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, dibekuk Satuan Reserse dan Kriminal Polsek Nanggung di sebuah area pengolahan emas ilegal.
Pelaku dibekuk dengan barang bukti berupa alat pengolahan dan sejumlah drum berisi bahan kimia berbahaya.
Tersangka digelandang petugas di Mapolsek Nanggung.
Tersangka diketahui mengolah bahan emas secara manual yang dibeli dari penambang ilegal.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman 10 tahun penjara karena melanggar Undang-Undang Pertambangan.
Kita dapat informasi bahwa dia hampir sudah 2 tahun melakukan kegiatan ini.
Kemudian ada satu orang, karena pas kita temukan satu orang.
Dia pemilik dan juga ini penjual. Pemilik.
Pemilik sekaligus pekerjanya.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Harunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.